Dari sepak bola dalam negeri, Timnas Indonesia U19 pimpinan pelatih Indra Syafri.
Mulai menggelar seleksi untuk menghadapi turnamen Piala AFF U19 di Yangon awal September mendatang.
Proses seleksi akan digelar di sejumlah daerah hingga 27 Februari mendatang.
Pelatih tim nasional U19 Indra Syafri menggelar sejumlah seleksi di sejumlah daerah.
Untuk persiapan turnamen Piala AFF U19 di Yangon, Myanmar awal September mendatang.
Pada Minggu pagi, Indra menyeleksi 23 pemain muda asal Jawa Barat di lapangan Lodaya, Bandung.
Indra mengaku akan menyaring 238 pemain yang diincar menjadi 80 pemain.
Alhamdulillah ini seleksi regional setelah sebelumnya sebanyak 238 anak diseleksi di tingkat Asprov.
Dan hari ini ada sekitar 23 pemain yang kita lihat.
Beberapa pemain mengaku bangga masuk seleksi tim nasional U19, salah satunya Beckham Putra Nugraha.
Pemain yang sempat menjadi top skor Piala Menpora U16 ini optimistis lolos seleksi.
Bangga lah datangnya ke Timnas Sapi ke sini, sangat ditunggu-tunggu sama anak-anak juga kan.
Motivasi buat Beckham bisa masuk skuad timnas U19.
Tentunya disiapkan mental, fisik, tentu skill juga bakal keluar kalau mental sama fisik.
Menurut Indra Syafri, salah satu syarat masuk tim nasional U19.
Pemain juga harus lolos tes psikotes dan intelijensi.
Selain itu, Indra Syafri juga mengaku akan menyeleksi 12 pemain yang saat ini bermain di klub luar negeri.
Freddy Bangun, Bandung.
Minggu pagi hingga sore, ratusan pemain sepak bola muda batas umur 19.
Berkumpul di lapangan Gelora Delta Sidoarjo untuk mengikuti seleksi tim sepak bola U19 Jawa Timur.
Seleksi pemain ini adalah instruksi langsung dari PSSI.
Dalam seleksi yang dipimpin oleh Hanafing kali ini,
Dibantu oleh pemain veteran seperti Uston Nawawi, Nurul Huda, hingga Nanang Kushardianto.
Serta melibatkan pemain sepak bola David Agus.
Mereka memilih dan menilai 30 pemain terbaik se-Jawa Timur yang akan dibentuk dalam dua tim.
Kita hanya menilai bagaimana karakteristik dia sebagai pemain, bakat dia sebagai pemain.
Kalau dia belakang punya karakter pemain bertahan enggak? Kemudian dia pemain tengah punya enggak itu? Dia striker, dia house goal enggak?
Nanti kita pilih 30 pemain untuk dilihat langsung oleh Indra Sjafri tanggal 21 kalau tidak salah. 30.
Pemain sepak bola muda terpilih ini nantinya akan mendapat kesempatan diseleksi kembali oleh Indra Syafri.
Untuk mengikuti training center yang langsung ditangani oleh Indra Syafri.
Dalam upaya pembentukan pasukan tim sepak bola U19 nasional.